Anda kembali di CNN Indonesia Connected, kita masih bahas soal Singapura ya.
Nah, meskipun Singapura dianggap punya kemampuan mendeteksi dan sistem kesehatan yang baik,
Nyatanya di masa pandemi ini Singapura juga jatuh dalam jurang resesi.
Apakah pengorbanan ekonomi ini sebanding dengan upaya penanganan corona di sana?
Dan untuk membahasnya, bergabung bersama saya malam hari ini ada rekan saya nih,
Olivia Marzuki, warga negara Indonesia di Singapura.
Hai Olive, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Hai Olive, saat ini Singapura mencatatkan ada lebih dari 50 ribu kasus positif corona di sana ya.
Bahkan kemarin jadi kasus harian tertinggi di Singapura.
Padahal sebelumnya Singapura jadi salah satu negara yang bisa kita katakan cukup mampu mengendalikan kurva penyebaran COVID-19.
Nah, sebagai orang yang cukup lama tinggal di Singapura, apa penyebabnya, Olive?
Sebenarnya ini semua karena ada pendeteksian dini.
Jadi kenapa Singapura menjadi salah satu negara Asia Tenggara pertama yang melaporkan
Kasus COVID dan yang boleh dibilang cukup tinggi.
Ya karena memang pemerintahnya secara aktif melakukan testing.
Jadi tingkat positif corona itu bersebanding dengan berapa jumlah active testing.
Jadi Singapura itu kalau dilihat dari ranking dunia itu salah satu negara yang paling aktif melakukan testing di kalangan masyarakatnya.
Dan kemudian kemarin itu yang memang kasus tertinggi harian tertinggi yang 900-an orang.
Itu karena memang ada satu klaster yang banyak.
Sekali tingkat infeksinya, yaitu asrama para pekerja konstruksi asing.
Nah, di situlah pemerintah kemudian galak melakukan testing testing lagi.
Meskipun orang-orangnya yang sudah tidak ada gejala, jadi sudah sebenarnya udah nggak menular nih ya.
Tapi pernah punya sejarah virus itu di dalam antibodinya.
Makanya dinyatakan positif.
Tapi sebenarnya mereka sudah tidak menularkan lagi begitu.
Nah, beberapa waktu lalu Singapura masuk nih dalam daftar teratas negara teratas.
Aman di tengah pandemi.
Olive setuju atau enggak melihat bagaimana pemerintah merespon krisis kesehatan di sana?
Saya setuju sekali karena meskipun tingkat infeksinya tinggi,
Tapi kalau kita lihat tingkat mortality-nya atau tingkat kematiannya,
Sejauh ini dari 54 ribu kasus positif hanya ada 27.
Hanya, saya sebut hanya, meskipun ini sangat sedih ya.
Kasus yang orang-orang meninggal ini, tapi ada 27 kematian.
Dibandingkan dengan angka-angka yang lebih tinggi di negara lain di Asia Tenggara ya.
Jadi kalau boleh dibilang tingkat mortality-nya atau tingkat kematiannya itu sangat rendah.
Jadi saya merasa sangat aman di sini.
Nah, merasa sangat aman, bagaimana kemudian pengawasan dari pemerintah melihat ada banyaknya orang-orang nih.
Yang ternyata terpapar COVID-19 tapi tanpa gejala.
Nah, seperti yang tadi saya sampaikan, jadi kebanyakan yang terkena positif kasus ini yang terpapar adalah.
Orang-orang yang tinggal di asrama para pekerja asing.
Pada saat ini mereka dikarantina.
Jadi tidak berinteraksi dengan masyarakat luas.
Dan untuk kita orang-orang yang hari harinya kita ke kantor dan beraktivitas kembali.
Kita sangat diwajibkan untuk memakai masker.
Ini udah pasti.
Dan orang-orang di sini sangat patuh ya.
Dan ke mana pun kita pergi, kita selalu diminta untuk check in lewat smartphone application kita.
Kemudian kita men-scan barcode ini untuk keperluan contact tracing.
Jadi dari situlah kita tahu ke mana kita pergi.
Apakah kita beresiko terpapar?
Apakah ada orang-orang yang di lingkungan kita atau di tempat kita kunjungi itu ada terpapar virus atau tidak.
Jadi contact tracingnya sangat aktif.
Dan dari situ kita merasa, oke, it's fine, it's safe.
Oke, benar-benar mengandalkan kecanggihan teknologi di sana untuk menekan atau mengawasi penyebaran COVID-19.
Tapi gimana kemudian dengan masyarakat yang kita tahu Singapura ini transportasi publiknya sangat bagus.
Transportasi umumnya sangat baik, banyak digunakan oleh masyarakat di sana.
Mereka mengandalkan itu untuk aktivitas sehari-hari.
Apakah transportasi publik ada pembatasan atau ada pengetatan atau seperti apa, Olive?
Sempat ada pengetatan waktu itu yang disebut dengan periode circuit breaker atau kalau di Jakarta PSBB.
Jadi kita diminta untuk jaga jarak, meskipun public transport tetap beroperasi seperti biasa, tapi kita dibatasi sekali.
Jadi misalnya satu gerbong kereta itu maksimal 20 dan kita harus duduknya mencar-mencar, nggak boleh sebelah-sebelahan begitu.
Jadi memang sudah.
Setiap bangku itu dikasih semacam tanda begitu ya, tanda.
X, nah kita tidak boleh duduk di situ.
Kemudian pas ngantri juga harus teratur dan berjarak minimal 1 meter dari satu orang ke orang yang lainnya.
Dan saya yakin semua orang di sana kayaknya disiplin gitu ya dengan aturan tersebut ya.
Mereka orang yang tertib tertib dan disiplin sekali.
Oke, Olive, kita tahu pada akhirnya beberapa waktu belakangan Singapura jatuh dalam jurang resesi.
Terjadi di Singapura. Apakah ini kemudian sepadan dengan bagaimana pemerintah menghandle menangani pandemi ini?
Dari yang selama ini saya observasi, sebenarnya pemerintah sudah melakukan yang maksimal untuk menjamin kesejahteraan masyarakatnya.
Jadi di sini ada program cash handout di mana orang-orang itu diberikan uang $600 untuk cash handout membantu mereka pay the rent, membayar kebutuhan hidup sehari-hari.
Kemudian ada juga stimulus-stimulus lain yang diberikan untuk warga Singapura dan PR.
Unfortunately saya belum PR, jadi nggak terima.
Tapi sebenarnya pemerintah itu sangat melakukan program yang menjamin sekali kesejahteraan masyarakatnya.
Dan ini sepadan dengan apa yang kita alami sejauh ini.
Resesi yang dialami oleh Singapura itu sifatnya hanya technical.
Dan ini karena terkait dengan pembatasan retail shops yang selama masa

Juni, Juli, dan sampai kemari itu aktivitas kemudian kembali beroperasi dan saya rasa technical recession itu akan kembali normal.
Artinya pelonggaran sudah banyak terjadi ya Olive di tempat-tempat apa namanya mall begitu, tempat publik, tempat umum, tempat pariwisata mungkin.
Iya, di sini karena negara yang sangat mengandalkan international tourism, jadi.
Berasa banget dampaknya ya, impact-nya sangat terlihat sekali di PDB, kemudian di retail sales number pas bulan Mei dan Juli kemarin itu.
Tapi pemerintah juga mempromosikan aktivitas promosi turisme buat masyarakat domestik.
Jadi domestic tourism sangat didorong pada saat ini.
Mereka memberikan insentif untuk kita orang-orang yang tinggal di Singapura.
Untuk mengunjungi tempat-tempat wisata.
Ke Sentosa, untuk menginap di hotel dan ya ini adalah sebuah aktivitas yang pelan-pelan dilakukan dan didorong sekali oleh pemerintahnya.
Oke, kita juga semua rindu untuk nyebrang sebentar ya ke Singapura, nyebrang sedikit ke Singapura untuk jalan-jalan di sana, apa namanya, ke mallnya atau ke tempat-tempat wisata di sana.
Kita doakan semoga ini pandemi cepat berakhir ya, Olive. Stay healthy, stay safe di sana. Terima kasih banyak, Olive. Bye-bye.